Kamu kenapa sih, Mas, kok diem aja?
Karena aku teleponan sama Mas Nino.
Siapa yang cemburu?
Ya bagus kalau nggak ada yang dicemburuin.
Orang gak ada apa-apa.
Anting yang aku pikir punya Mama Sarah.
Ternyata itu anting punya kamu.
Mbak Andin pasti mikir begitu.
Karena dia liat gue.
Pakai anting itu di foto yang dikirim sama papa.
Gara gara foto itu sekarang.
Mbak Andin jadi curiga sama gue.
Kamu pernah pakai anting itu.
Udah datang ke rumah aku.
Itu kejadian bukannya udah lama gak sih?
Aku juga udah lupa deh.
Aku tuh nggak pernah tuh pakai anting itu ke rumah kamu.
Aku kan sama mama biasa pinjam-pinjaman barang.
Kayak baju, tas, sepatu.
Kan kita satu selera.
Mungkin pas lagi ke rumah kamu.
Mama lagi pakai anting itu.

Dulu Mama Sarah juga bilang seperti itu.
Antingnya jatuh saat dia datang ke rumah.
Udahlah sayang, kita nggak usah bahas itu kali ya.
Aku udah lapar banget nih. Gimana kalau kita makan?
Aku siapin ya.
Aku harus yakin sama keputusan yang sudah aku ambil.
Untuk menjadi suami yang lebih baik.
Dan memberi Elsa kebahagiaan.
Terlepas dari kesalahan yang sudah diperbuat Elsa di masa lalu.
Dia tidak pernah mengkhianati aku.
Cintanya selalu hanya untuk aku.
Itu yang aku butuhkan.
Kamu habis telepon siapa?
Tadi aku nelfon dia cuma ingin menanyakan sesuatu aja, Mas.
Dia tiba-tiba marah.
Aku juga nggak tahu kenapa.
Kalau Andin di rumah tanpa pengawasan gue.
Nanti yang ada Nino telepon Andin lagi.
Atau Andin yang telepon Nino.
Bisa gawat kalau Nino bahas soal latar belakang Rena ke Andin.
Karena Andin kan belum tahu apa apa soal ini.
Kamu kenapa sih, Mas?
Karena aku teleponan sama Mas Nino.
Siapa yang cemburu?
Ya bagus kalau nggak ada yang dicemburuin.
Orang gak ada apa-apa.
Kamu tadi bilang mau pergi kan?
Mau keluar rumah kan?
Aku siap-siap dulu.
Terus habis itu karena hari ini aku nggak ngajar.
Aku mau ke sekolahnya Reina.
Yang bolehin kamu ke sini siapa?
Saya ada bilang gitu tadi?
Gak ada kan?
Tapi boleh keluar kan?
tapi bukan kesana
tapi boleh keluar kan
Terus ke mana?
tapi bukan kesana

Temenin saya ke kantor.
Mau atau enggak?
Kalau nggak mau?
Aku siap-siap dulu ya.
Aku ngapain ke kantor Mas Al?
Tadinya kan kita janjian ke Coffee City.
Cuma tenggorokan gue sakit.
Dan suara gue hilang.
dan suara gue hilang
Jadi kita batalin aja ya.
Pakai sakit segala sih.
Ya udah enggak.
Kamu istirahat aja.
Tapi aku udah rapi kayak gini.
Masa nggak jadi sih?
Apa aku tetap ke sana aja ya?
Biar aja nanti aku bungkusin makanan buat Angga.
Sekalian aku jengukin dia.
Andin cantik banget.
Banget. Ya ampun, Mbak Andin menik-menik banget.
Mbak Andin mau ke mana?
Mau nyamperin siapa, Mbak?
Cara berpakaian Mbak Andin hari ini tuh.
Kiki padamu, Mbak Andin.
Mau ke kantor Mas Al.
Baru juga ngadain glamping.
Terus habis itu sekarang ke kantornya.
Honeymoonan sama Mas Al di kantornya Mas Al.
Terus habis itu bikin adiknya Reina.
Kalau bisa seriusin ya, Mas, Mbak, ya.
Jadi ada Aladin, ada yang lain-lainnya.
Terus habis itu nemenin Kiki dia main bola.
Dung dung dung di rumah ini.
Kalau doa bagus itu tuh harusnya kan diaminin.
Oh iya, didoain anaknya selusin.
Kiki lupa kalau Kiki mau ngecat pagar.
Keren.
Sopan gak bajunya?
Kalau baju kamu nggak sopan, udah saya suruh ganti.
Tempat papa ini bikin betah deh, Pa.
Kopinya juga enak, tadi aku udah cobain.
Mama yakin ini tempat pasti akan rame.
Amin, insyaallah, insyaallah.
Kuenya di sini enak.
Pak, aku ke toilet dulu sebentar ya.